Kisruh minyak goreng belum juga usai.
Jika pekan sebelumnya antrean panjang dan kelangkaan serta harga tinggi yang menjadi sorotan publik.
Kini sosok sang Menteri Perdagangan menjadi sasaran aksi buruh dan mahasiswa.
Di Jakarta, Selasa siang, aksi unjuk rasa dilakukan ratusan buruh di gedung Kementerian Perdagangan Gambir, Jakarta Pusat.
Masa buruh meminta Presiden Joko Widodo mencopot Muhammad Lutfi dari jabatannya sebagai Menteri Perdagangan.
Lutfi dinilai massa gagal mengendalikan harga minyak goreng.
Presiden Buruh Said Iqbal mendesak dalam 7 hari harga minyak goreng kemasan bisa menjadi 11 atau 14 ribu rupiah per liternya.
Bila mana Menteri Perdagangan tidak diganti sebagai hak prerogatif Bapak Presiden.
Dan minyak goreng dalam 1 kali 7 hari.
Minyak goreng kemasan tidak turun harganya, Partai Buruh dan organisasi serikat buruh, serikat petani di seluruh Indonesia.
Provinsi, 483 kabupaten kota akan menggelar aksi besar-besaran untuk meminta pemerintah menurunkan harga minyak goreng kemasan, bukan minyak goreng curah.
Aksi massa juga terjadi di Kota Malang, Jawa Timur.
Massa mahasiswa memprotes mahalnya harga minyak goreng dan menuntut Menteri Perdagangan dicopot dari jabatannya.
Aksi mahasiswa digelar di depan kantor DPRD Kota Malang Selasa siang.
Para mahasiswa yang mendesak untuk masuk menemui anggota DPRD dihalau oleh aparat kepolisian yang berjaga.
Massa kemudian membakar ban bekas di Jalan Tugu, Kota Malang.
sejak kisru minyak goreng bergulir
Sejak kisruh minyak goreng bergulir,
Menteri Perdagangan menggandeng Polri untuk memeriksa pelaku industri serta jalur distribusi minyak goreng.
Senin sore, Kapolri bersama Menteri Perdagangan dan Menteri Perindustrian melakukan sidak di kawasan Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Kunjungan bertujuan untuk memastikan pendistribusian minyak goreng berjalan lancar dari produsen hingga ke pasar-pasar tradisional.
Dalam kesempatan ini saya ingatkan, tolong untuk dijaga disiplin terkait dengan rantai suplai yang sudah ditentukan.
Jangan ada yang melakukan penyimpangan.
Pemerintah kini mewajibkan seluruh industri penghasil minyak goreng curah wajib terdaftar dalam program pendistribusian minyak goreng di Kementerian Perindustrian.
Besok ekspektasi kami dari 41 yang sudah mendaftar, itu semua kita sudah berikan nomor registrasi sehingga semua bisa mengikuti program ini.
Saya ingin sampaikan begini, semua industri yang menghasilkan MGS curah.
Hukumnya wajib untuk mengikuti program ini.
Sementara Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi kembali menjanjikan pendistribusian minyak goreng dalam 3 hingga 4 hari ke depan dapat kembali normal.
Dalam 3-4 hari ke depan, merek-merek ini akan memasuki marketnya sendiri dan mudah-mudahan harga akan semakin turun dengan melimpahnya stok yang akan datang.
Desakan perbaikan tata kelola minyak goreng memang kembali menguat 2 minggu menjelang bulan Ramadan.
Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Nico Afinta dan Satgas Pangan Gabungan Selasa kemarin melakukan sidak di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Ketersediaan minyak goreng curah ternyata terbatas, sedangkan minyak goreng kemasan sudah terpenuhi.
Saat ini harga minyak goreng kemasan premium di pasaran mencapai Rp50.000 per 2 liter. Sedangkan minyak goreng mencapai Rp22.000 per kilogramnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.